Good morning, prestasi atlet tanah air dalam Asian Games 2018 terus membuat Indonesia bangga.
Kali ini cerita datang dari Rindi Sufrianto.
Atlet panjat dinding dari Kota Mangga Probolinggo, Jawa Timur ini berhasil merebut medali emas di Asian Games 2018 pada Senin malam.
Putra dari pasangan Rindi Agus Harisupomo dan Juartim ini meraih emas setelah mengalahkan tim Indonesia 1 yakni Aspar, Sabri, dan Alfian Muhammad Fajri.
Rindi sendiri merupakan anak TKI yang sejak kelas 5 SD sudah ditinggal sang ayah bekerja di Malaysia selama 7 tahun dan ibunya menjadi TKW di Malaysia selama 14 tahun.
Melalui sambungan telepon, Rindi sempat mengucapkan terima kasih kepada warga Kota Probolinggo.
Yang telah memberi dukungan untuk kemenangan Indonesia.
Sementara itu, keluarga pun mengaku bangga atas prestasi Rindi. Sebagai kakaknya ikut bangga sudah, teman-teman kayak FPTI juga apa, aku senang semua sudah teman-teman yang ada di FPTI. Harapan saya ya Rindi ya.
Rindi Sufrianto dan tim berhasil meraih medali emas di cabang olahraga panjat dinding estafet.